Kota Solo, Jawa Tengah.
Puspa pernah ke Solo?
Di situ kan kampungnya Jokowi.
Masa belum pernah?
Karena di situ banyak sekali tempat tempat bersejarah.
Dan juga ada kulinernya begitu.
Ini berbicara tentang tempat sejarah.
Ini ternyata menyimpan.
Seperti yang tadi saya katakan.
Ada bangunan bersejarahnya juga di sana.
Yang berkaitan dengan perkembangan ilmu pengetahuan Islam.
Nah, salah satunya adalah jam matahari.
Atau jam istiwa.
Di Masjid Agung Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat.
Pasti untuk anak-anak milenial.
Jam matahari ini masih asri.
Penanda waktu sholat zuhur dan juga sholat asar tersebut.
Telah berumur lebih dari 250 tahun.
Bahkan hingga saat ini.
Jam istiwa tersebut masih berfungsi dengan baik.
Jika Anda berkunjung ke Masjid Agung Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat
Di Solo, Jawa Tengah.
Cobalah menengok jam istiwak atau jam matahari.
Jam ini berada di sisi selatan halaman masjid.
Jam yang beroperasi menggunakan sinar matahari ini.
Layak untuk Anda kunjungi sebagai penambah ilmu pengetahuan.
Jam istiwak Masjid Agung telah menjadi penanda waktu Pakubuwono IV.
Saat memerintah di Keraton Dinasti Mataram, Surakarta.
Pakubuwono IV bertahta mulai tahun 1768 hingga tahun 18.
Keberadaan Jam Istiwa ini sangat penting.
Karena pada zaman dahulu.
Belum ada jam kinetik maupun jam digital.
Jam istiwak bekerja memanfaatkan sinar matahari.
Yang menerpa batang besi dan paku penunjuk angka.
Bayangan paku di lempengan busur tembaga.
Yang bertuliskan angka-angka.
Menjadi penanda waktu atau jam pada saat tersebut.
Bayangan itulah yang menjadi penanda saat salat zuhur dan salat asar.
Jadi dari jam istiwa.
Hanya ada informasi dua waktu sholat saja.
Karena sesuai dengan peredaran matahari.
Dibuat sekitar tahun 1810-an oleh Pakubuwono yang keempat. Jadi
Pakubuwono ketiga ini membangun masjidnya.
Pakubuwono keempat ini perlengkapannya di antaranya.
Karena pada waktu itu untuk menentukan waktu sholat itu.
Tidak ada jam seperti kita sekarang ini.
Maka ulama-ulama menyarankan dengan berpatokan matahari.
Meski zaman sudah berkembang.
Keberadaan Jam Istiwa masih menarik perhatian pengunjung.
Hingga saat ini jam tersebut masih berfungsi dengan baik.
Dan dapat menjadi patokan waktu.
Sebagian muazin maupun jamaah.
Masih menggunakan jam berumur
Tahun tersebut sebagai penanda waktu sholat.